Netizen pun mulai ramai membicarakan penutupan pesta olahraga terbesar di Asia yang akan digelar malam ini.
Closing ceremony Asian Games 2018 disebut-sebut tak akan kalah meriah dibanding gelaran pembukaan yang hujan pujian.
Mengusung konsep berbeda dengan pembukaan, penonton closing ceremony Asian Games siap dihibur dengan penampilan memukau para musisi Asia.
Kepastian boyband asal Korea Selatan, Super Junior, menjadi salah satu pengisi acara closing ceremony Asian Games 2018.
Sukses mengejutkan para penggemarnya di tanah air.
Kamis sore, personel boyband yang terbentuk pada tahun 2005 ini bahkan telah tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Para penggemar yang setia menunggu di bandara pun berhasil mengabadikan momen kedatangan Siwon dan kawan-kawan.
Antusiasme tidak hanya dirasakan para penggemar, tapi juga dari para personel boyband asuhan SM Entertainment ini.
Siwon melalui akun Twitter pribadinya @siwonchoi bangga mengunggah sebuah foto yang menunjukkan dirinya menjadi bagian dari Asian Games 2018.
Sebelumnya, personil Suju lainnya Eunhyuk dan Donghae.
Juga antusias membahas kehadiran mereka di closing ceremony Asian Games dalam bincang-bincang bersama dengan KBS World Radio Indonesia.
Selain Super Junior, boyband asal Korea Selatan lainnya, iKON, dan musikus India, Siddharth Slathia.
Turut menyemarakan closing ceremony Asian Games 2018.
Dan tentu saja, sederet nama penyanyi tanah air pun ikut mengisi acara.
Seperti Bunga Citra Lestari, Gigi, J-Flow, Lea Simanjuntak, Ran, Denada, dan masih banyak lagi.
Ya, closing ceremony memiliki konsep berbeda dengan opening ceremony.
Jika acara pembukaan dibuat kolosal, penutupan Asian Games nanti akan lebih sederhana, namun mirip dengan konser musik.
Closing ceremony juga akan lebih menonjolkan budaya-budaya Asia dibandingkan dengan budaya Indonesia.
Seperti yang dihadirkan dalam pembukaan yang lalu.
Meriah, penuh kejutan dan tentu saja menghibur, membuat masyarakat antusias berburu tiket closing ceremony.
Dijual di tiga situs resmi pada 30 Agustus, baru beberapa menit.
Tiket pun ludes terjual.
Hingga kini, luapan kekecewaan warganet yang kehabisan tiket pun ramai di media sosial.